Replika ini kami akan lakukan pemeriksaan secara laboratoris. Ini terbuat dari plastik.
Kemudian terlapor merusak mobil korban dengan alat ini. Kemudian dia masuk lagi ke mobil dan
Mengeluarkan alat ini. Alat ini. Tidak segera keluar, sudah mendekati. Belakang BMW-nya kena akhirnya saling itu terlapor yang mengeluarkan kata-kata makian. Terus
Aku